Meski telah dibantah memang oleh Mendagri.
Bahwa dalam draft RUU Pemilu Legislatif.
Akan memperketat syarat calon eksternal partai.
Untuk diajukan sebagai calon legislatif.
Publik sudah terlanjur berwacana.
Sebagian bahkan bertanya bagaimana kualitas.
Anggota legislatif dari kalangan eksternal.
Partai politik yang biasanya diisi kuotanya.
Oleh para pesohor alias artis.
Demi mencapai suara. Kita.
Ulas juga bagaimana evaluasi anggota legislatif.
Dari kalangan selebritis sejauh ini.
Di DPR. Kami mengulasnya.
Malam hari ini dengan Oki Asokawati.
Anggota DPR dari fraksi.
P3. Selamat malam. Mbak Okky, terima kasih sudah.
Meluangkan waktu datang ke studio CNN Indonesia.
Prime News. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam.
Kemudian ada Siti Zuhro, peneliti senior dari
LIPI. Selamat malam. Selamat malam, Mas. Baik.
Lalu ada Ray Rangkuti, Direktur Lingkar.
Ramadhani atau Lima. Selamat malam, Bung Rey.
Terima kasih sudah hadir. Baik, saya pertama.
Tadi kita tadi sudah dengar bagaimana.
Penjelasan dari salah satu anggota DPR.
Yang berangkat dari kalangan.
Selebritis ya. Sekarang ada Mbak Oki.
Di sini saya ingin tanyakan, meskipun ini.
Sudah periode kedua ya. Saya bertanya apakah
Mbak Oki ini mewakili kalangan selebritis atau memang
Sudah politisi di DPR karena sudah periode.
Kedua. Tapi Anda melihat ini muncul.
Lagi begitu wacana seperti ini kan sebenarnya.
Memang diulas setiap menjelang pemilu.
Tapi kali ini ketika penyusunan RUU Pemilu muncul.
Lagi akan ada.
Anggota legislatif yang datang dari kalangan.
Selebritis. Mbak Oki menilainya seperti apa?
Ya, pengetatan itu.
Menurut saya mungkin di.
Anggota-anggota ini yang sudah.
Menjadi anggota dewan.
Yang meminta adanya peraturan itu melihat.
Tidak ada suaranya manakala.
Menjadi anggota dewan. Oleh.
Karenanya dibuatlah peraturan seperti
Itu. Tapi kalau misalnya
Kita amati, Indra.
Di DPR sendiri yang dari kalangan.
Bukan artis pun banyak yang.
Nggak bersuara. Nggak bersuara juga Iya dong. Jadi.
Menurut hemat saya tidak.
Fair manakala ada dikotomi.
Antara profesi artis dan
Bukan artis, itu yang pertama.
Jadi yang bersuara itu orang-orang tertentu saja begitu ya?
Yang biasa vokal begitu ya.
Bahkan kalau kita melihat tadi sebutan artis.
Periode lalu ada Nurul Arifin.
Itu kan mereka vokal bersuara.
Sementara yang pensiunan birokrat.
Banyak yang nggak bersuara.
Kenapa tidak disorot itu ya? Kenapa nggak disorot?
Jadi saya melihat tidak fair manakala kita.
Melakukan dikotomi seperti itu. Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau saya melihat akhirnya.
Ini bagaimana pribadi itu sendiri.
Bagaimana komitmennya, bagaimana kompetensinya.
Bagaimana amanah yang dia.
Emban begitu. Karena katakanlah partai
Mungkin memberikan kaderisasi ataupun pelatihan.
Bagi para kader begitu ya.
Namun seseorang itu dengan segala
Belakangnya kalau dia ikut, tapi dia tidak berkomitmen.
Nggak mau datang rapat, enak-enakan aja.
Dia betulnya punya kompetensinya begitu, tapi dia nggak amanah.
Maka ya nggak akan bersuara juga.
Memang parpol mempunyai kewajiban menurut saya.
Itu harus melakukan pelatihan bagi kadernya.
Tapi itu saja tidak cukup karena akhirnya.
Itu akan berbalik kepada si kader.
Atau katakanlah para artis atau public figure ini.
Diminta untuk sebagai vote getter.
Saya pribadi waktu itu merasa nggak apa-apa.
Nggak masalah itu, memang ditempatkan sebagai vote getter itu nggak masalah.
Kalau kita punya self esteem yang baik.
Kita nggak masalah kok ditempatkan di mana aja.
Gitu, nggak usah tersinggung gitu ya.
Karena itu memang kekuatan kita, itu modal sosial kita.
Namun manakala kemudian rakyat sudah memilih kita.
Maka di situlah kita berkomitmen.
Di situlah kita belajar, di situlah kita menyuarakan apa yang menjadi kebutuhan.
Ataupun yang menjadi harapan daripada yang kita wakili seperti itu.
Salah satu yang ingin saya garis bawahi mungkin di situ ada juga berarti pengakuan Mbak Wiwi dari.
Dari Mbak Oki tadi memang banyak juga artis yang memang ketika terpilih tidak bersuara juga begitu.
Walaupun yang lain juga tidak bersuara.
Kalau Anda melihatnya seperti apa?
Dengan.
Untuk mengurangi hal hal seperti itu misalnya.
Apakah perlu pengetatan misalnya?
Contoh yang digulirkan sekarang ini adalah.
Minimal 1 tahun menjadi anggota partai politik aktif.
Sehingga bisa mendapatkan kaderisasi dan lain sebagainya.
Ada beberapa catatan.
Pertama menurut saya karena ini sistem demokrasi.
Ya, seyogianya tidak ada diskriminasi.
Anda melihat ini diskriminasi?
Iya, dikotomis mengutarakan sangat clear cut seperti itu.
Dengan kata lain kan ini seolah olah.
Ingin menutup kemungkinan akses artis untuk menjadi caleg.
Tidak boleh juga.
Karena tidak tertutup kemungkinan.
Kita tidak menutup mata juga.
Ada artis-artis yang bagus, backgroundnya artis.
Tapi oke, kualitas, berkualitas dan sebagainya.
Yang kedua menurut saya secara umum, secara makro.
Memang harus diperbaiki.
Sistem kaderisasi, sistem promosi yang ada di partai politik.
Oleh karena itu ya 1 tahun itu minimal sekurang kurangnya, setidak tidaknya atau at least gitu ya.
Satu tahun itu memang kader yang dikader tadi itu sudah betul betul memahami.
Satu tahun ya?
Dia harus paham betul ADART nya partai, lalu bagaimana platform partai.
Jadi maksudnya Anda setuju dengan yang digulirkan ini, tetapi tidak menyebut khusus selebritis, tapi semua begitu?
iya berlaku semua
Semua yang akan maju ke caleg ya?
Kalau 560 aleg yang ada sekarang ini dievaluasi, berapa persen sih?
Yang mereka betul betul bisa berkontribusi melakukan tugas fungsinya itu.
Kan apa yang sudah pernah dilakukan oleh Formapi waktu itu sangat jelas gitu.
Sebagian besar rapotnya merah gitu kan.
dari lima ratus enam puluh itu
Itu Formapi menyampaikan mereka tidak perform.
Baik di komisi, baik di paripurna, baik di sidang sidang dan sebagainya.
Di pansus dan sebagainya.
Sedikit sekali yang ini.
Kalau tidak mungkin.
DPR sudah mendapatkan satu penghargaan yang luar biasa kan.
Dari satu survei survei yang dilakukan seperti transparansi internasional dan sebagainya itu.
baik kalau bung rey sendiri melihatnya seperti apa
Apakah ini memang dikotomi juga?
Ataukah ya inilah cara yang tepat untuk menyeleksi agar anggota legislatif kita berkualitas misalnya di periode ke depan?
Ya, sebetulnya tentu saja tidak tepat ya.
Karena kalau soal bagaimana membuat anggota DPR itu berkualitas.
Sebetulnya tidak melulu itu dilihat dari aspek individu si anggota DPR nya gitu.
Tapi harus dilihat dalam peta politik secara menyeluruh.
Misalnya, mengapa si A tidak bersuara, si B tidak bersuara, si C tidak bersuara? Ya.
Bagaimana dia bersuara?
Fraksinya aja nggak setuju.
Ya kan kira kira begitu ya.
Misalnya begini, Anda kritis dong.
Kritis bagaimana kita ikut kok presiden.
Dan sebagainya dan sebagainya gitu.
Jadi masih ada.
Ada peta makro.
Ada yang dinamakan praksi macam macam dan seterusnya gitu ya.
Kecuali misalnya kalau kita mempersilahkan kepada semua anggota DPR.
Untuk berkreasi seperti apa kemauan mereka.
Nah, itu mungkin.
Menurut Anda lebih banyak karena faktor itu atau karena memang faktor kapabilitas?
Saya lihat lebih banyak karena faktor apa kata partai.
Bukan karena apa kata individu gitu.
Bisa saja individu individu sebetulnya berseberangan dengan kehendak partai.
Tapi karena partai sudah menentukan A, menentukan B, ya mereka harus ikut.
Taruh misalnya begini.
Saya masih punya asumsi baik bahwa kawan kawan artis itu.
Sangat nggak setuju misalnya RUU revisi undang undang KPK gitu.
Tapi kalau partai mereka menentukan.
Harus setuju dengan revisi undang undang KPK, apa yang mereka mau buat.
Nah, mungkin sikap mereka sudah jelas nggak akan setuju gitu. Itu satu.
Di atas semua persoalan yang bersifat mikro.
Mikro itu kan artinya misalnya yang berkaitan dengan soal teknis lah ya.
Tapi yang paling penting itu kan soal sikap makronya dulu gitu.
Nah, saya tidak merasa bahwa kawan kawan dari artis ini misalnya ya.
Memiliki sikap negatif misalnya terhadap demokrasi kita.
Terhadap upaya transparansi.
Terhadap upaya membuat pemerintah lebih akuntabel dan lebih peduli pada rakyat gitu.
Tapi itu makro, itu sikap.
Nah, bahwa kemudian memang secara personal misalnya.
Sikap makro itu nggak bisa dijalankan dalam konteks mikro.
Nah, di situlah dibutuhkan ada yang namanya tim ahli, ya kan.
Ada namanya staf ahli, ada nama ahlinya berlipat-lipat.
Ada staf ahli dari partai, staf ahli dari komisi, staf ahli dari praksi, ya kan?
Bahkan staf ahli yang bersifat personal juga ada gitu.
Itulah yang diharapkan memberi bantuan kepada si anggota DPR.
Untuk menyumbang secara teknik dan kognitif sikap pribadinya.
Misalnya kalau nggak setuju pada sesuatu A, yang secara alami dia nggak tahu persoalannya gitu ya.
Nah, sumbangan dari berbagai sektor inilah yang meneguhkan sikapnya gitu. Harus.
Harus dilihat anggota DPR itu.
Jadi maksudnya faktor kapabilitas ini sebenarnya bisa disupport dari tim ahli tadi.
Banyak sekali tim ahlinya.
Jadi nggak masalah misalnya dia baru.
Makanya yang paling pokok itu soal sikap pribadinya dulu.
Dan sikap di atas sikap pribadinya adalah sikap partai kan sebenarnya gitu.
Kalau dia misalnya kita kasih contoh lah misalnya nggak setuju dengan revisi undang undang KPK.
Tentu mungkin dia nggak paham secara detail yang saya sebut tadi yang mikro, yang teknis teknis gitu ya.
Nah, ini akan disupport oleh tim ahlinya, baik dari praksi maupun dari partai, dari komisi.
Bahkan mungkin dari dirinya pribadi atau staf ahlinya dan sebagainya itu.
Nah, itulah yang disuarakannya di DPR.
Toh pada akhirnya kemudian gitu ya, sikap ini yang paling menentukan alasan alasan yang bersifat teknis ini gitu.
Nah kalau saya melihat kita lebih membutuhkan anggota DPR yang mempunyai sikap positif.
Daripada anggota DPR yang pintar tetapi sikapnya negatif gitu loh.
Negatif ataupun terlalu tunduk sama fraksinya.
terlalu tunduk ah macam macam
Bahkan bukan selalu tunduk, tetapi yang memelototin anggaran gitu loh.
Ini anggaran mau ke mana?
Pinter tapi minterin.
Kering itu. Jadi.
Sikap menunjang demokrasi, sikap menunjang peduli terhadap HAM, pluralisme, jauh lebih kita butuhkan.
Alasan teknisnya, penjelasan penjelasan teknisnya bisa disupport oleh apa namanya ya, oleh tim ahli dan tadi.
Macam-macam dan.
Jadi soal kapabilitas sebenarnya sudah bisa tertutupi oleh tim ahli.
Tapi nanti kita akan bicara lebih lanjut lagi bagaimana kinerja sekarang.
Banyak misalnya anggota-anggota legislatif dari kalangan selebritis ini ternyata masih suka ngejob juga di luar.
Jadi orang berpikir ini mentingin kemudian.
Kerjanya sebagai anggota DPR atau kerja sebagai artisnya begitu?
Nanti kita akan ulas lebih lanjut.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dari sekian panjang tadi penjelasan Bung Rey yang terakhir tadi, saya ingin garis bawahi.
Jadi Anda intinya setuju tidak kalau
Misalnya ada syarat kalangan selebritis atau pesohor.
Tidak hanya selebritis ya, ada atlet yang terkenal juga misalnya.
Itu minimal 1 tahun menjadi anggota partai.
Tentu kalau disebutkan tadi apa namanya pada.
Syarat syarat seperti itu?
Syarat untuk kelompok tertentu ya nggak boleh.
Itu diskriminatif namanya.
Itu melanggar prinsip demokrasi.
Tapi kalau pengetatan dalam konteks makro untuk sistem yang tertutup bisa dipikirkan.
untuk sistem yang tertutup ya
kalau yang sekarang terjadikan terbuka nih
Kalau sekarang kan bukan hanya terbuka, tapi terbuka bebas kan.
Kalau terbuka bebas seperti sekarang ya memang tidak relevan.
Sebab sesungguhnya yang paling menentukan orang itu anggota DPR bukan lagi partai, kira kira gitu.
Yang menentukan orang itu dari DPR adalah publik secara.
Tapi kan dengan sistem yang terbuka bebas seperti yang disebutkan tadi.
Justru inilah yang kemudian memicu partai partai politik.
Mengedepankan nama-nama selebritis, nama-nama pesohor.
Yang mungkin belum berlama-lama begitu tahu misalnya salah.
tahu misalnya salah satu partai misalnya partai a
Belum tentu selebritis itu paham betul ideologi yang kuat dari partai A ini apa misalnya.
Tapi hanya dijual saja untuk vote getter seperti yang tadi disampaikan oleh.
Ya bisa begitu, nggak ada masalah.
Tapi kan kalau dilihat secara makro juga apa namanya ya daftar caleg partai politik itu belum tentu juga.
Semuanya menguasai ADRT partai.
Bahkan ya gitu loh.
Walaupun kader sendiri ya.
Bukan hanya kader, bahkan partainya sendiri pun kadang kadang berbeda kok dengan ADRT nya sendiri.
Kalau kita baca nih sikap sikap.
Sikap partai politik selama 2 tahun 3 tahun terakhir ini di DPR misalnya.
Dengan ADART-nya sendiri.
Buka dengan visi misi mereka.
Mungkin banyak yang berbeda beda tuh.
Visinya ekonomi kerakyatan tapi maunya ekonomi pasar kan.
Gimana ini? Ketemunya di mana?
Kan kira kira gitu ya.
Misalnya dan sebagainya gitu.
Udah alam rumah lah.
Apakah hal yang seperti ini mau diatur terus menerus melalui undang undang?
Itu yang saya sebut.
Kalau terlalu banyak undang-undang, repot.
Itu bukan lagi demokrasi.
Saya khawatir nanti undang undang pemilu kita ini paling ketat.
Sehingga masuk TPS pun diatur oleh undang undang.
Kaki kanan dulu baru.
Dampaknya apa dampaknya?
Repot kalau Iya. Kakinya melangkah kanan dulu.
Artinya harus Partisipasi di dalam ya. Bajunya berkerah.
Di satu segi kita harus dorong terus menerus partai politik memang untuk matang.
Tapi tidak melalui proses pembuatan aturan kira kira begitu.
Kecuali ya bahwa aturan itu kemudian memang berdampak sangat luas terhadap demokrasi kita.
Itu yang.
Itu yang harus di ini ya.
Yang aneh itu sebetulnya ya adalah apa yang dibutuhkan bangsa ini malah tidak dipikirkan oleh draft undang undang ini.
Yang remeh temeh.
Apa yang sebetulnya bisa diselesaikan melalui proses waktu gitu loh kira kira.
Justru mau diatur oleh undang undang gitu.
Mantan napi koruptor ikut lagi pemilu.
Itu harusnya diatur ya.
Di situ kalau mau dibuat ketat yang itu gituan gitu loh. Oke.
Mbak Oki tadi kan menjelaskan kenapa cuma selebritis yang disorot karena tidak bersuara.
Walaupun itu tadi ada diakui ya.
Tapi yang mantan birokrat, pensiunan birokrat-birokrat yang jadi anggota DPR nggak pernah bersuara.
Duduk manis saja di dalam, pengusaha juga gitu, tidak disorot.
Karena namanya juga yang disorot pasti yang selebritis begitu.
Nah, pertanyaan saya kemudian.
Kenapa ini kemudian menjadi pandangan sebelah mata?
Karena ketika mereka sudah terpilih begitu kan.
Kemudian ternyata masih juga rajin begitu.
Bahasa saya ngejob di luar.
Masih terlibat aktivitas keartisannya.
Akhirnya orang berpikir gini.
Ini pernah ikut rapat tentang RUU ini tidak tentang masyarakat misalnya?
Kok lebih pada masih jadi presenter di mana?
Masih pada ngisi acara apa misalnya.
Jadi ini pandangan publik secara umumnya.
Mungkin ini menjadi hal yang wajar.
mungkin mbak oki bisa menjawab
Iya, beberapa waktu yang lalu memang sempat ada wacana yang dikeluarkan oleh MKD begitu.
Bahwa anggota dewan yang tadinya mempunyai profesi sebagai public figure.
Katakanlah, ataupun sebagai pemain sinetron, presenter dan sebagainya.
Dilarang untuk kemudian melakukan tugas sebelumnya.
Saya pribadi saat itu setuju begitu ya.
Karena saya melihat bagaimanapun juga sebuah profesi ataupun pekerjaan.
Manakala kita tidak fokus.
Tidak ada hati di situ.
Tentu hasilnya tidak akan maksimal ya.
Tapi saat itu teman-teman artis lainnya begitu.
Yang berlatar belakang mempunyai profesi sebagai artis sebelumnya.
Ada yang tidak setuju begitu.
Karena mereka merasa bahwa itu mereka lakukan adalah di luar jam kerja mereka.
Ketika mereka bekerja sebagai parlementer atau anggota dewan begitu.
Jadi ya akhirnya kemudian Pak Surahman, saya ingat betul waktu itu sebagai pimpinan MKD.
Akhirnya membolehkan kembali.
Oh, jadi nggak dilarang akhirnya ya?
Tidak, akhirnya boleh gitu ya.
tapi kalau ya itu memang keputusan setiap orang
Itu memang keputusan setiap pribadi.

Tapi maksud saya setiap profesi itu pasti ada tuntutan tertentu dari masyarakat, begitu ya.
Ibaratnya katakanlah seorang guru begitu masih dugem gitu.
Pasti kan masyarakat akan melihat loh ini bagaimana.
Karena setiap profesi pasti dituntut untuk berperilaku tertentu pada masyarakat. Nah,
Itu yang kemudian saya lihat mungkin rekan rekan saya begitu mempunyai persepsi yang berbeda mengenai hal itu.
Nah, bagaimana nih Mbak Wiwi Anda melihat ini?
Kalau masih ada anggota DPR kalangan
British yang diragukan.
Pertama diragukan, akhirnya terpilih. Oh, bisa terpilih.
Kita lihat kiprahnya. Oh, ternyata kok masih banyak ya bekerja sebagai di bidang keartisannya dan lain sebagainya.
Itu bagaimana Anda melihat? Iya, saya setuju.
Saya setuju dengan Mbak Oki.
Sebetulnya sebaiknya tidak ngejob.
Karena bagaimanapun juga dia adalah wakil rakyat.
Itu apa ya, pekerjaannya kan luar biasa.
Fraksi, apa, rapat-rapat di fraksi.
Rapat di komisi gitu ya, rapat di paripurna dan sebagainya.
Menyiapkan dari rapat ke rapat dan sebagainya, belum lagi riset dan sebagainya itu.
Menurut saya kok bisa gitu membagi waktu.
Kalau tadi disebutkan alasannya di luar jam kerjanya sebagai anggota DPR.
Pertanyaan saya, sebagai wakil rakyat apa ada memang jam kerjanya sebagai berhenti saat jadi wakil rakyat dan sekarang sudah nggak jadi wakil rakyat?
Menurut saya ini ngeles saja ya.
Jadi oleh karena itu memang perlu ada kedisiplinan.
Karena negara ini yang kurang adalah kesungguhan untuk meletakkan katakan gitu ya, pilihan prioritas itu menjadi betul betul konsisten.
Siapa pun yang sudah memilih itu, kita menikmati, menghayati.
Jadi Anda setuju bahwa justru yang seperti ini yang harusnya diatur?
Iya, idealnya seperti itu.
Supaya tidak lalu memberikan dampak yang negatif terhadap yang dual roles gitu ya.
Jadi peran ganda yang tidak fokus tadi itu.
Energi kan harus betul betul difokuskan pada katakan dikuras.
Energinya itu untuk sebagai wakil rakyat.
Apalagi kalau dia berkepentingan untuk next election mau running lagi lah itu.
Kita memang tidak melihat kesungguhan itu.
Dari periode ke periode kita evaluasi yang namanya DPR atau legislatif ini senantiasa memberikan satu hasil yang kurang mengembirakan.
Dan masalahnya sama itu itu lagi.
Ya tentu ada sebagian kita tidak menutup mata.
Sebagian yang sangat bagus gitu ya.
Tapi lalu lenyap begitu saja ditompangi oleh yang sebagian besar yang tidak oke gitu.
Nah, ini yang kita harapkan ke depan.
Ini kan sudah 16 tahun, Mas, kita melaksanakan demokrasi.
Menurut saya memang nuansa atau spirit dari revisi undang undang kali ini.
Itu kan undang undangnya tidak merevisi partai politik.
Undang-undang partai politik tidak direvisi.
Oleh karena itu menurut saya.
Mengapa langsung masuk ke undang undang pemilu saja?
Sehingga lalu muncullah artis.
Partai sendiri tidak disentuh sama sekali.
padahal ini sebenarnya adalah paket dari undang undang politik
Mestinya Bang Ray Rangkuti menyoroti itu.
Mengapa partai politiknya kok aman tentram gitu kan.
Jadi undang undang partai politik ini juga harus disoroti secara tajam.
Kalau menurut Mbak Wiwi yang kurang saat ini apa di undang undang partai politik misalnya?
Menurut saya memang.
Iya, partai politik itu, Mas, memiliki kewajiban dan hak.
Jadi ada hak dan kewajiban.
Jangan menonjol haknya saja.
Jadi ada juga kewajibannya.
Ini menjadikan partai kader.
Itu satu tahun menurut saya terlalu singkat.
Bahwa kaderisasi itu tadi itu.
Memberikan pembekalan substansi.
Memberikan orientasi gitu ya.
Lah ini karena mereka ini calon-calon pemimpin loh.
Jadi mereka bisa menjadi kepala daerah.
Menjadi kepala negara.
Menjadi apa pun gitu.
Kalau partai menghendaki gitu kan.
Nah, ini yang harus diperbaiki secara serius menurut saya.
Dan kita tahu bahwa memang 18 tahun kita berdemokrasi.
Belum terlalu mengembirakan.
Dalam arti ya substansinya.
Kualitasnya tadi itu.
Kalau Mbak Oki sendiri waktu dipinang oleh partai politik itu.
Memang menjadi anggota dulu.
Baru kemudian diajukan.
Ataukah saat itu menjelang pemilu langsung maju saja?
Jadi anggota dulu baru diajukan.
Jadi otomatis setuju ya kalau misalnya harus jadi anggota dulu.
Seperti syarat yang sempat muncul wacananya.
Berdasarkan pengalaman saya.
Rasanya memang perlu ada kedekatan dulu.
Antara caleg ini dengan partai.
Kedekatan dalam arti kata ya tadi.
Platform daripada partai itu sendiri.
Kemudian mau ke mana nanti.
Kalau misalnya terpilih, apa yang perlu kita lakukan.
Jadi waktu itu saya caleg itu tahun 2009.
Pertengahan 2007 begitu.
Sudah.
Ya, saya sudah mulai berkenalan lah.
Dengan Partai Persatuan Pembangunan.
Dan selama setengah tahun itu.
Kemudian saya ikut pemagangan pemagangan yang sifatnya nasional.
Misalnya muswil seperti itu.
Kalau tadi disebutkan bahwa apa namanya masih banyak yang ngejob di luar itu juga.
Menurut Anda perlu dibuat aturan agar tidak seperti itu?
Ataukah ini wajar saja?
Ada beberapa profesi yang memang dibuat aturannya nggak diboleh.
Jadi anggota DPR itu kalau sudah jadi kalau.
Kalau sudah anggota DPR harus meninggalkan ininya.
Itu sudah ada kan peraturannya? Ada.
Ada beberapa itu.
Tapi memang tidak ada untuk artis.
Misalnya ulama masuk DPR harus tinggalkan.
Nggak ada kira-kira.
Tapi menurut saya begini ya, Bung Indra ya.
Tidak semua hal harus kita buat aturannya.
Karena demokrasi ini harus punya etik juga.
Nah, jadi kalau semua hal kita turunkan jadi undang undang.
Jadi aturan. Peraturan ya.
Orang tidak pernah menganggap bahwa di atas aturan itu ada namanya etik.
Padahal ini lebih tinggi ya.
Dan ini tentu saja norma yang paling tinggi.
Jadi kalau sudah menjadi anggota DPR.
Jangan berpikir bahwa kita punya jam.
jam kerja gitu.
Nah, sebab secara konstitusi sendiri pun.
Begitu Anda dilantik anggota DPR.
Anggota DPR itu melekat 24 jam dalam dirimu.
Tidak ada jam.
Tidak ada jam kerja.
Bahwa masuk ke kantor itu jam sekian.
Iya, itu masuk kantor.
Administrasi masuk kantor.
Tapi bahwa Anda sebagai anggota DPR itu melekat 24 jam.
Oleh karena itu.
Fasilitas negara juga melekat 24 jam dalam dirimu.
Bahkan termasuk di dalamnya pengamanan.
Terhadap diri Anda sebagai anggota DPR ya.
Sebagainya itu melekat 24.
Ada permasalahan yang krusial sebetulnya.
Saya ini penting ya.
Karena tadi itu poinnya.
Kalau tidak diundangkan.
Tidak dipasalkan secara eksplisit.
Apa yang terjadi?
Mereka mengatakan tidak ada rujukannya.
Tidak ada pasalnya.
Tidak ada ayatnya.
Jadi kita bisa melakukan.
Nah, di Indonesia ini selalu harus diberikan payung hukumnya.
Kebetulan saya mengikuti ya.
Seperti undang-undang pemerintahan daerah.
Ngikutin panjanya dan sebagainya.
Memang ada nuansa seperti itu.
Di Indonesia kasusnya empiriknya.
Menunjukkan bahwa kalau tidak dipasalkan.
Tidak ada ayat atau pasalnya.
Itu sebuah kondisi yang positif atau negatif sebenarnya?
Jadi etika tadi itu lalu tidak bisa mengerem sendiri.
Karena ini tidak patut.
Ini fatsunya secara etika tidak bagus.
Secara moral itu tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Tidak ada lagi.
Misalnya selebritis yang tadi disebutkan.
contohnya misalnya oleh mbak oki bahwa
Bahwa alasannya ini jam kerjanya sudah selesai dari yang.
Itu mereka tidak melihat etik ya?
Tidak memiliki etik dan berpikir menjadi apa mekanik.
Karena terbiasa kita melihat yang boleh nggak boleh itu diatur undang-undang.
Sehingga dia akan melihat juga.
Kalau aturannya semua undang undang tertulis.
Nah, di aturan dikatakan masuk jam 8 keluar jam 5.
Di luar itu saya bukan lagi anggota DPR.
Kan kira kira begitu ya.
Nah, ini akibat dari cara kita memandang semua serba aturan.
Jadi etiknya lupa ya.
Oleh karena itu menurut saya.
Termasuk di dalamnya ini tadi.
Apakah harus satu tahun belakangan ini?
Menurut saya nggak perlu diatur.
Itu soal bagaimana partai.
Menganggap bahwa anggota DPR ini penting.
Berharga, bermartabat, macam macam itu.
Dan oleh karena itu memang mereka juga tidak boleh.
Mestinya secara etik sembarangan.
Untuk memilih orang gitu.
Jadi nggak perlu kita atur di undang undang sedemikian rupa.
Lama lama seperti yang saya sebutkan tadi.
Ini negara bukan negara demokrasi.
ini negara bukan dengan demokrasi
Aturan.
Sehingga masuk TPS pun ada aturannya.
Kaki kanan dulu baru kaki kiri.
Keluar TPS juga begitu.
Kaki kiri dulu baru ke tukang.
Ada aturannya.
Lama-lama diatur begitu ya.
Kita kehilangan apa yang disebut dengan norma.
Apa yang dengan etik berdemokrasi.
Padahal di dalam demokrasi itu mestinya itu jauh lebih unggul.
Lebih mengemuka dibandingkan sederet aturan yang bisa kapan waktu.
Kuncinya adalah soal etik.
Kita akan lanjutkan lagi setelah jeda berikut ini.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Diskusi malam ini menjadi berkembang.
Bahwa ini akhirnya menjadi soal etik.
Tidak mungkin seorang selebritis yang menjadi anggota DPR akan disorot kinerjanya.
Kalau dia tidak melepaskan fungsi ke DPR-nya.
Tidak ngejob lain di tempat lain.
Gitu sebagai artis dan lain sebagainya karena ini adalah soal etik.
Tidak semuanya perlu diatur.
Tapi tadi yang dipertanyakan oleh Mbak Wiwi tadi menarik.
Bagaimana membumikan etik ini kemudian?
Bagaimana ini menjadi suatu norma tertinggi tadi yang bisa memang benar benar dilakukan.
Ini poin poin krusialnya di situ.
Jadi ini kan eranya sudah politik ya.
Hampir tiap tahun ini tahun politik.
Apalagi ada pilkada serentak tahun ini. Setiap tahun tahun politik ya.

Oleh karena itu ini yang harus digarisbawahi.
Kita perlu teladan.
Kita perlu role model dari partai politik yang menginisiasi.
Dia menjadi driving force.
Prime mover untuk membumikan etika tadi itu.
Jadi katakan sekarang.
Kalau tidak ada pasal ayatnya.
Paling tidak kita tahu kok ini patut, ini tidak patut.
Sebagai manusia yang punya keadaban gitu ya.
Barometer itu langsung itu menunjukkan bahwa ini tidak patut.
Kalau gitu saya memilih pilihan utama saya apa?
Dan ini akan dilihat, disoroti oleh rakyat.
Mungkin tidak itu terjadi, Mbak, masalahnya?
Itu tataran ideal ataukah mungkin tidak?
Idealnya seperti itu.
Jadi karena demokrasi itu ditopang penuh oleh partai politik.
Kita mintakan jantungnya itu ada di partai politik.
Jadi kalau partai politik sekarang sangat amat sadar.
Bahwa dirinya saat ini sedang tidak dipercaya masyarakat.
Kurang di ini, sampai calon perseorangan didorong dorong dan sebagainya.
Artinya dia harus mengubah strategi taktik itu.
Yaitu mensosialisasikan bagaimana calon calon yang punya etika.
Yang dibekali, yang di brainwash lah tentang etika.
Itu dipromosikan sebagai caleg-caleg nanti.
Nah, itu baru Yahud.
Nantinya ya ini pengurus.
Tapi jujur, kadang kadang memang ada partai tidak yang sengaja meletakkan figur figur populer.
Dalam hal ini mungkin lebih gampang nyebutnya selebritis begitu.
Sebagai jalan pintas begitu.
Mungkin nggak sih ada pemikiran?
Namanya Indonesian Idol. Indonesian Idol.
Jadi setiap mau pemilu di sini menerima caleg baru.
Itu kan kayak Indonesian Idol.
Itu hentikan menurut saya.
Fenomena itu memang ada ya, sengaja seperti itu.
Itu banyak sekali.

Di akhir 2013 tuh sudah mulai Indonesian Idol.
Menjelang April Indonesian Idol itu.
Di sini menerima dan sebagainya.
Nah, berarti itu kan artinya pemikiran pragmatis partai politik kan.
Bukan hanya pragmatis.
Pragmatis tidak ada yang salah dengan pragmatis.
Tapi yang sudah oportunistik ini yang merugikan menurut saya.
Dan ini yang blunder bagi Indonesia ketika partainya tidak.
Tidak punya semacam pertanggungjawaban kepada publik.
Bahwa dia sudah menjalankan tupoksinya.
Untuk merekrut kader kader yang betul betul bisa menjadi showroom gitu loh.
Jadi ini tanggung jawab partai politik begitu ya.
Nah, sekarang kalau Mbak Oki tadi disebutkan ketika di MKD.
Wacana agar para selebritis ini tidak lagi mengerjakan profesi sebelumnya.
Agar fokus menjadi anggota dewan.
mbak oki tadi kan bilang
Oki tadi kan bilang sebagai orang yang setuju agar tidak melanjutkan itu.
Tapi kalangan selebritis lain menolak begitu kan.
Nah, di partai sendiri ada nggak larangan itu yang disampaikan ke Mbak Oki misalnya?
Agar fokus dulu menjadi anggota DPR.
Nanti kalau soal artis, kalau sudah nggak jadi anggota DPR, lanjut lagi begitu.
Nggak ada sih.
Ada, tapi itu datang dari hati nurani sendiri ya?
Ya, dari diri sendiri saja begitu.
Dan menurut saya kematangan emosi.
Rasa syukur terhadap apa yang sudah kita miliki begitu.
Itu nampaknya memang perlu dimiliki juga begitu ya.
Karena memang tidak bisa dipungkiri manakala kita ngejob tadi.
Itu honornya memang cukup menggiurkan.
Jadi mungkin itu juga ya kembali ke partai mungkin yang harus memberikan sanksi untuk hal itu.
Daripada rapat-rapat yang cuma berapa rupiah begitu.
Sekali ngejob bisa berapa belas ini ya begitu ya.
Berapa belas juta gitu.
Itulah makanya pentingnya etik itu.
Kalau kita nggak naikkan ini ke etik.
Orang menganggap bahwa jadi anggota DPR itu seperti pekerjaan biasa.
Dan mereka nggak tahu betul bahwa menjadi anggota DPR itu memang orang mulia.
Karena itulah muncul wacana pengetatan atau seleksi yang cukup ketat ini.
Itu yang saya sebut tadi itu jadi kembali ke mekanik.
Orang akan melihat lagi diatur undang undang apa tidak.
Gak ada kesadaran bahwa jadi anggota TNI mulia.
Melayani 250 juta rakyat Indonesia.
Apalagi yang lebih mulia dari itu di republik ini.
Tetapi kalau.
Ibaratnya tidak gayung berlalu.
Iya, itu maksud saya. Kalau.
Kalau kesadaran itu ditumbuhkan kepada anggota legislatif.
Dia sudah nggak.
Oleh partai, oleh apa pun.
Oleh kultur demokrasi kita lah secara menyeluruh gitu.
Jangankan berpikir untuk nyari job gitu ya.
Kalau penting dia berpikir 24 jam itu kita tambah deh.
Banyak daerah yang harus kita layani.
Persoalan yang kita hadapi.
Ini 250 juta rakyat dengan persoalan yang menumpuk.
Yang nggak mungkin sepanjang hidup kita mungkin di apa namanya.
Kita serahkan pun untuk menyelesaikan masalah itu nggak cukup.
Bagaimana kita masih berpikir nyari sampingan dalam situasi ini?
Artinya itu sangat ketika tidak kesadaran etik itu mempengaruhi kinerja tidak?
Kalau udah mekanik seperti itu, masuk jam 8, keluar jam 5.
Di luar itu saya bukan anggota DPR.
Ya artinya Anda hanya punya peluang sekitar 8 jam untuk menerima pengaduan masyarakat.
Dan untuk menyelesaikan masalah mereka.
Kan kira kira gitu. Di luar itu adalah masalah di luar mereka gitu.
Otomatis di luar itu.
Berhubungan dengan itu ya.
Tetapi yang saya mau katakan itu adalah.
Mestinya harus dibangun sejak dari awal.
Menjadi anggota DPR itu mulia karena ia melayani masyarakat.
Dan oleh karena itu kita nggak punya kesempatan apa pun di luar melayani itu.
Misalnya yang bersifat menguntungkan pribadi kita gitu.
Jadi harus ditumbuhkan kesadaran kebahagiaan tertinggi bagi anggota DPR itu adalah melayani rakyat mereka gitu.
Dan oleh karena itu juga harus disadari dari mereka.
Begitu kamu masuk jadi anggota legislatif ini, kamu harus tahu bahwa kamu kehilangan beberapa hal.
Penghasilan yang memadai.
Tapi ini semua diganti dengan penghormatan dari 250.
Yang tak ternilai. Yang tak.
Nah, apakah ada perasaan seperti ini di anggota DPR?
Nah, itu jadi persoalan.
Masa mau kita atur dengan undang undang?
Etik terabai, kinerja para anggota DPR terganggu, masyarakat yang mengalami kerugian juga.
Kurang lebih akan seperti itu.
Nah, tetapi dengan kondisi yang oportunistik tadi seperti yang digambarkan oleh Mbak Wiwi.
Maka menanti anggota-anggota DPR sebagian tadi agar bisa menghormati atau menjalankan etik tadi, itu ibarat menunggu Godot begitu.
Nah, ini gimana jalannya sementara masyarakat?
Menunggu hasil kinerjanya kalau kemudian etik ini terabaikan begitu, Bung Rey.
Ini ironis ya, nanti bisa tambah.
Ironis sekali ada payung hukum yang diperbaiki setiap gitu ya undang-undang.
Direvisi setiap 5 tahun.
Tahun lah ya direvisi.
Tapi nggak gayung bersambut dengan usernya gitu loh.
Usernya menghalalkan semua cara.
Makanya supaya ini jalan begitu bagaimana kan?
Itu namanya penegakan hukum, Mas.
mekanik lagi jadi
Undang itu legal binding.
Harus ditaati gitu loh.
Kita, kekurangan kita sebagai masyarakat Indonesia saat ini adalah ketaatan kita kepada hukum.
Keterikatan kita pada hukum itu so low gitu ya.
Oleh karena itu semuanya dilihat sebagai mekanik tadi tuh.
Semua harus diatur, dibunyikan, dipasarkan, dieksplisitkan.
Oh, nanti ada penaltinya ini.
Penaltinya seperti apa?
Oh, kalau ringan lewat kan gitu.
Nah, ini yang.
Aturan lagi jatuhnya berarti.
Oke, itu kita berharap lah ya kalau begitu kepada anggota DPR.
Tapi yang ingin saya tahu dari teman temannya Mbak Oki ini.
Pernah nggak sempat ke cerita atau kemudian kenapa sih mereka berat meninggalkan profesi lamanya?
Fokus dulu menjadi anggota DPR.
Alasannya ada nggak?
Pengalaman saya pribadi dulu.
Penghasilannya tetap tinggi ataukah tetap populer di kalangan di masyarakat gitu?
Saya tidak pernah bertanya kepada mereka secara langsung gitu.
Kenapa mereka masih ngejob seperti itu?
Tapi saya coba memakai sepatu mereka begitu.
Karena menurut saya yang saya rasakan tuh kepopuleran itu addicted.
Ya, sorotan lampu panggung.
Kemudian apa ya, kekaguman orang gitu.
Kepada seorang bintang panggung itu memang sesuatu yang.
Berarti membutuhkan tepuk tangan terus ya.
Tapi apakah hanya sekedar itu atau apa?
Kepopuleran itu tujuannya untuk apa?
Nah, oke, kembali lagi memang untuk apa?
Manakala itu sudah menjadi candu begitu.
Maka hal-hal yang bisa memuaskan kebutuhan dia akan kecanduannya itu akan dia terima begitu.
Makanya tadi saya katakan kalau tadi memakai bahasa harus ada etika dan lain sebagainya.
Kalau bahasa yang lebih membumi begitu menurut hemat saya ya memang harus disiplin tadi itu.
Karena sebetulnya sorotan lampu, penghargaan.
Di parlemen juga bisa kita dapatkan kok.
Saya ingat betul waktu itu Pak Lukman Hakim Saifuddin.
Waktu saya baru masuk begitu.
Waktu itu saya masih belum paham gitu ya.
Kok gitu sih, Pak? Emang kenapa?
Iya kan diundang ke TV juga.
Diwawancara juga.
Cuman substansi yang dibicarakan sudah berbeda.
Jadi sebetulnya kalau memang alasan mereka itu sangat sifatnya sangat psikologis begitu.
Sebetulnya sebagai politician yang memang baik gitu juga bisa mereka dapatkan itu.
Pernyataan Mbak Oki ini sekaligus menutup kita.
Menutup dialog kita malam hari ini.
Semoga didengar oleh teman-teman Mbak Oki sendiri begitu ya.
Etika ini menjadi kuncinya.
Terima kasih Mbak Oki, terima kasih Mbak Wiwi.
Terima kasih juga Bung Rey telah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia.